Distribusinya juga tidak mudah, logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas. Oh, kemarin sempat dibahas.
Tapi tunggu dulu ya, tunggu dulu, tunggu dulu.
Kemarin sempat dibahas. Seberapa urgensinya sih Mas untuk makan siang gratis? Kenapa harus dibuat kementerian sendiri? Ya.
Karena melibatkan anggaran yang besar.
Distribusinya juga tidak mudah, logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Ini makanya harus ya kita pengen program ini benar-benar bisa berjalan.
Karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful.
Benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti kok ya. Ini kan Apa?
Masalah kementeriannya itu belum pasti, ditunggu aja.
Makan siang gratis kan akan menjadi sorotan untuk 5 tahun.
Makanya tadi saya bilang harus menjadi atensi khusus.
Agar tidak gagal di tengah jalan gitu.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.